Di rumahnya yang berada di Kecamatan Senapelan, Kota Pekanbaru Riau.
Seorang ibu rumah tangga mengolah ikan tepah menjadi makanan yang lezat untuk dinikmati.
Masakan ini diberi nama asam pedas ikan tapa.
Biasanya warga Riau menggunakan ikan selais atau ikan patin untuk pengolahan masakan asam pedas.
Namun wanita bernama Mulya Oktaviani memilih ikan tapa sebagai bahan utama.
Karena ikan tapah memiliki rasa yang lebih enak.
Pembuatan asam pedas ikan tapan tergolong mudah dan bahan-bahan bumbu juga mudah ditemukan di pasar.
Adapun bahan yang harus disiapkan yakni ikan tapah yang sudah dipotong-potong,
Kemudian bumbu yang sudah dihaluskan.
Terdiri dari bawang merah, bawang putih, cabai merah, dan sejumlah rempah-rempah.
Proses selanjutnya, ikan tapa yang sudah dipotong-potong kemudian dimasukkan ke dalam wajan.
Setelah menunggu sekitar 30 menit, asam pedas ikan tapah matang dan siap untuk dinikmati.
Mulia Oktaviani yang merupakan pelaku usaha kuliner di Kota Pekanbaru.
Asam pedas ikan tapah tergolong mahal.
Karena untuk mendapatkan ikan tapa saat ini sulit dan ikan tapa merupakan ikan musiman.
Kan di Pekanbaru ini masih ada beberapa jenis ikan seperti patin, selais, ataupun pantau.
Tetapi mengapa dari Gerai Kampung Melayu ini kita memilih Sup Pedas Tapa?
Karena pedas tapa ini memang enak, dagingnya enak.
sepedas tepah ini susah dicari susah didapatkan tergantung musimnya
Dicari, susah didapatkan, tergantung musimnya. Tetapi pedas tapak ini punya historis tersendiri.
Untuk harga asam pedas ikan tapa dijual Mulia Oktaviani mulai dari Rp50.000 hingga Rp70.000 per potong.
Bagaimana saudara, Anda ingin menikmati masakan khas Melayu Riau, asam pedas ikan tapah?
Anda bisa langsung datang ke kota Pekanbaru, Riau untuk mencicipi makanan yang lezat ini. Sowino Ardi,